Sejak Sabtu, lapangan Niti Mandala Renon Denpasar Bali berubah menjadi sirkuit untuk Indonesia Drone Racing World Cup 2018.
Kompetisi dunia ini diikuti 80 peserta dari 9 negara, di antaranya Prancis, Finlandia, Australia, Korea Selatan, Hong Kong,
Brunei Darussalam, Malaysia, Thailand, dan tuan rumah Indonesia.
Dalam kompetisi ini, sebanyak 20 atlet Indonesia turut serta bersaing dengan 28 atlet asing.
Salah seorang peserta asal Negeri Sembilan Malaysia mengaku telah berulang kali mengikuti kompetisi dunia dan puluhan kali mengikuti kompetisi lokal di Malaysia.
Namun ia menyebut kompetisi di Bali paling menarik, selain karena persiapan yang matang juga lokasi untuk perlombaan yang aman dan bagus.
kompetisi ini terlihat teratur dan sistematik jadi kompetisi ini berjalan dengan mudah
To run smoothly lah. Di Indonesia, di Bali, di Indonesia, di Asia Tenggara yang pertama kali. Ini pertama kali. Nah, diikuti.
Berapa peserta dan berapa?
Kita dari 8 negara asing sama satu Indonesia.
Harapan saya sendiri, atlet-atlet Indonesia itu sudah ada yang masuk ke kelas dunia.
Ini saya adakan di sini, atlet Indonesia ini ada 28 yang ikut.
Nah, dari 28 ini siapa tahu Indonesia ini ada yang masuk ke dunia nantinya.
Kompetisi ini digelar selama 2 hari, Sabtu hingga Minggu.
Yang dibuka langsung oleh Ketua Pordirga bersama dan Lanud Ngurah Rai pada Jumat sore.
Nandang Risada Astika, Denpasar.